Sekilas gerakan yang dilakukan dalam olahraga rope flow ini terlihat mudah.
Namun, tunggu hingga Anda ikut berlatih dan mencoba melakukan olahraga ini.
Olahraga rope flow awalnya diciptakan di Amerika Serikat dan baru beberapa bulan terakhir mulai populer di Jakarta.
Berbeda dengan jump rope atau lompat tali, gerakan dalam rope flow dilakukan tanpa melompat dan ada kemiripan dengan gerakan olahraga lain.
Gerakan-gerakan dalam rope flow ini sebenarnya ada polanya nggak sih?
Ada. Jadi gerakan itu mengalir dan diambil dari semua gerakan olahraga.
Contohnya si underhand, dia sama aja kayak gerakan golf.
Ada lagi gerakan namanya Matador's Wheel, dia sama aja kayak badminton.
Sebenarnya sama aja.
Kalau untuk basket, untuk dribble itu.
Sendirinya ada.
Kalau sudah mahir, gerakan dalam rope flow dapat dikombinasikan.
Intensitas latihan pun dapat ditingkatkan sesuai dengan kemampuan.
Yang pertama, raw flow itu kan dia lebih ke koordinasi.
Dan yang kedua, dia emang untuk improvisasi dari gerakan rotasi badan kita, which is lebih ke mobilisasi.
Supaya badannya yang tadinya kaku jadinya bisa bergerak lagi.
Yang tadinya udah lama nggak olahraga, setelah main Rawflo akhirnya badannya udah
Mulai bisa gerak lagi, mulai bisa aktivitas lagi.
Dan karena dia juga sebenarnya low impact banget dan bagus banget buat orang dari kecil sampai juga orang tua.
Selain bermanfaat untuk koordinasi dan mobilitas tubuh, rope flow juga bisa melatih keseimbangan antara otak kiri dan otak kanan.
Serta meningkatkan kesehatan sendi.
Saya ikut Roplo itu 1,5 bulan.
Yang saya rasakan itu badan saya lebih enak gitu, karena saya memang ada masalah dengan spine saya.
Ada pasang pen di L4.
Setelah ikut beberapa kali udah enak, jadi nggak terlalu kaku-kaku gitu.
Jadi sebenarnya kalau kayak dia kan ada underhand, overhand itu sih masih oke basicnya.
Cuma ada basic lain yang emang rumit gitu.
Karena dia ada apa sih puterannya itu agak susah.
Jadi udah belajar berapa kali agak-agak ribet juga.
Berarti koordinasinya Ibu harus diperbaiki lagi nih, Bu ya? Benar.
Sedikit susah, tapi itu kalau udah lama.
Itu jadi gampang.
Tali yang digunakan dalam olahraga rope flow memiliki kesamaan dengan tali yang kerap digunakan untuk kegiatan outdoor.
Berat tali juga disesuaikan dengan kemampuan setiap orang.
Untuk pemula, tali yang digunakan rata-rata memiliki berat 450 hingga 500 gram.